Seorang dokter di Surabaya yang nekat mencuri mobil hanya karena menuruti keinginan istri mudanya. Ya.
Aksi pelaku yang terekam kamera pengawas dilakukan di sebuah rumah makan di Semarang, Jawa Tengah.
Dengan menggasak kunci mobil yang lengah ditinggalkan korban di meja makan.
Inilah aksi yang dilakukan tersangka AP saat melakukan pencurian mobil di sebuah rumah makan di kawasan Jalan Tirto Agung, Banyumanik, Semarang.
Dari rekaman kamera pengawas rumah makan, tersangka yang berprofesi sebagai dokter ini langsung menggasak kunci mobil milik Andi Prabowo.
Warga Banyumanik, Semarang, yang ditinggalkan di meja rumah makan lantaran hendak mencuci tangan.
Usai menggasak kunci, tersangka yang merupakan warga Surabaya ini langsung bergegas kabur dengan mobil jas bernomor polisi H9272WG milik korban.
Baru berselang 3 jam, tersangka berhasil dibekuk polisi saat mengendarai mobil curiannya melintas di kawasan.
Jalan Madukoro, Semarang.
Pada saat pelaku ada di rumah makan, spontan langsung melihat ada kunci mobil, langsung diambil.
Menurut keterangan dari pelaku untuk sementara tidak direncanakan.
Karena mata gelap aja dan ya kebutuhan mendadak.
Karena pelaku mungkin merasa keinginan dari istri sangat besar, jadi pelaku mungkin didesak secara spontan melihat ada kunci mobil, langsung mengambil.
Kepada polisi, tersangka AP mengaku nekat mencuri mobil karena desakan istri mudanya yang menginginkan mobil Jazz.
Atas perbuatannya, tersangka kini dijebloskan ke sel tahanan dengan dijerat pasal 363 KUHP.
Tentang pencurian dengan ancaman hukuman yang mencapai 7 tahun penjara.